Ketua DPR RI Puan Maharani menerima tongkat estafet kepemimpinan Parlemen Indonesia di ASEAN Interparliamentary Assembly atau AIPA dari Kamboja.
DPR RI menjadi presidensi dalam Forum Parlemen Negara-Negara Asia Tenggara itu untuk tahun
2023. Penyerahan Presidensi Forum Parlemen ASEAN digelar dalam penutupan Sidang Umum AIPA ke-43 yang diselenggarakan di Hotel Shoka.

Presiden National Assembly Kamboja, Heng Samrin. Adapun agenda keketuaan Indonesia tahun 2023 adalah ASEAN Matters, Epicentrum of Growth. Puan mengucapkan selamat kepada Majelis
Nasional dan Senat Kerajaan Kamboja yang telah berhasil menyelenggarakan Sidang Umum AIPA ke-43. Menurut Puan, pertemuan
Ini sekali lagi menunjukkan komitmen kuat parlemen anggota ASEAN untuk mendukung kerja AIPA. I look forward to welcoming you all in Indonesia in 2023. Thank you, Cambodia.
Sebagai Ketua AIPA tahun 2023, DPR RI mengajak parlemen anggota AIPA untuk bekerja sama mengatasi berbagai tantangan global.
Asia Tenggara.
Diharapkan menjadi contoh dalam membina kerjasama regional sebagai katalis untuk membangun stabilitas, kemajuan ekonomi, dan proses pemulihan.
Menurut saya akan sangat penting untuk segera mempererat atau memperkuat hubungan parlemen antara negara-negara ASEAN.
Sehingga nanti keputusan yang akan diambil dalam KTT ASEAN selanjutnya itu memang sudah mendapatkan masukan dari parlemen-parlemen yang ada di ASEAN.
Meyakini atau optimis bahwa masukan yang dilaksanakan dalam AIPA atau pertemuan ketua parlemen di negara-negara ASEAN ini bisa memberikan satu kekuatan tambahan dan kesejukan dalam penyelesaian masalah-masalah yang ada di ASEAN.
Usai acara sidang umum AIPA ke-43, Ketua DPR RI Puan Maharani melakukan pertemuan bilateral dengan Presiden National Assembly Kamboja, Heng Samrin.
Puan berharap pertemuan ini dapat menjadi momentum.
Untuk memperkuat kerjasama Indonesia dengan Kamboja.